Petugas Penanganan Prasarana dan Sarana Umum atau PPSU.
Giat menghias tembok yang mengelilingi lapangan tembak di kawasan Gelora Senayan, Jakarta.
Tembok-tembok itu dihias dengan mural bertema Asian Games 2000.
Asian Games 2018 akan diselenggarakan pada 18 Agustus hingga 2 September.
Hiasan-hiasan bertema Asian Games pun sudah memenuhi jalanan kota Jakarta.
Untuk lebih meramaikan Asian Games mendatang,
Petugas PPSU mulai mengerjakan mural bertema Asian Games.
Di tembok sepanjang lapangan tembak sejak hari Kamis kemarin.
Para petugas PPSU ini juga diberi waktu 1 minggu oleh Lurah Kelurahan Gelora.
Untuk menghias tembok yang panjangnya kurang lebih 200 meter itu.
Sebanyak 5 petugas PPSU ditugaskan untuk menciptakan mural.
Yang menggambarkan maskot-maskot Asian Games 2000.
Yakni Kaka, Atung, dan Binbin.
Namun petugas PPSU lainnya ikut membantu melukis.
Tembok lapangan tembak untuk mempercepat proses.
Para petugas pun mengatakan bahwa mereka sebelumnya tidak pernah dilatih.
Untuk melukis dan belajar melaksanakan tugas ini secara otodidak. Kalau buat pelatihan kita
Belum ada, tapi kita secara otodidak karena perintah, jadi kita bisa nggak bisa kita coba. Tapi alhamdulillah kita coba, ya lumayan lah, agak terlihat gambarnya bagus gitu. Tembok yang harus dihias seberapa panjang, Pak? Tembok di sini kurang lebih 200 meter, ini tembok dari lapangan tembak, Mbak.